Tuh, nih ya. Ini Nyai udah bikin obat baru. Sekarang Ki Aman sama Ki Amin cobain, soalnya ini teh jamu.
Khusus bisa buat ngeceling. Bener, Nyai? Iya, bener. Nyai mah hebat ih. Ih, ndak Nyai papan bisaan wae.
Demi cinta. Ya, jamu buatan Nyai.
Kita teh ngapain jalan seperti begini?
Kayaknya pengaruh jalele, Min.
Karena mah tuh. Ini udah di hutan atuh ini teh.
Mau nyari daun yang gimana?
Poho deui di aman. Lupa lagi saya teh mesti cari daun apa?
Tapi dengar-dengar tadi teh Nyai teh nyarinya daun kahitutan.
Kalau daun kahitutan bahasa Indonesianya apa tuh?
Mungkin daun kena kentut mungkin.
Aku juga bingung daun kana kentut gimana.
Udah aja kita cari daun. Daun.
Ya kamu kentutin.
Eh, daun kekentutan atuh meureun eta mah lain.
Sudah bingung. Sok mau di ngapain? Sok kamu nyari apa?
Daripada nggak bawa jadi masalah sama Mak Nyiroh.
Daun apa tuh?
Daun manalika itu mah.
Nggak apa-apalah, yang penting mah daun.
Tapi yang seger.
Oh, udah naik.
Eh, kirain udah di atas. Karena saya tangga ke atas.
Teu boga rarasaan hirupna.
Nah, ini daun wajah kekentutan.
Kamu nahannya yang di bawah, yang kuat atuh.
Gara-gara Nyi Iroh begitu teh tah. Ah.
Udah tinggalin aja, kita pulang.
Pakai jaleuleung nggak?
Aku menghabisi.

Kalau benar itu kujang kembar.
Kenapa dia memegangnya? Siapa dia?
Tapi kenapa warnanya hitam?
Kalau benar itu kujang kembar.
Kenapa dia memegangnya?
Kujang itu baru saja dicabut.
Dari dalam sarungnya.
Aku bisa merasakan.
Jagat Dewa Batara.
Mereka memperebutkan kujang kembar.
Aku harus segera menyelamatkan kujang itu.
Bangun, Nak, bangun.
Udah usah.

Nek, anak ini mau dibawa ke mana?
Tolong bawa ke rumah nenek aja ya, Nak ya.
Tulak tuja eman. Tong.
Udah nyampe lagi.
Nggak terasa ya.
Punten, Nyai. Saya teh udah nyari-nyari.
Daun kahitutan tuh nggak ada, Nyai.
Terpaksa tadi itu nyarinya tuh ke hutan.
Ada juga daun kayak gini.
Ya sudah, Ki Aman, Ki Amin.
Nanti daunnya bisa diganti sama yang lain.
Nih, ya.
Nih, Nyai udah bikin obat baru.
Sekarang Ki Aman sama Ki Amin cobain.
Soalnya ini teh jamu khusus bisa buat ngeceling.
Nyai mah hebat ih.
Pan demi cinta.
Jamu buatan Nyai.